Bersama dengan perayaan Idul Adha, hari ini jemaah haji melakukan ibadah melontar jumroh Akobah.
Agar pelontaran berjalan dengan tertib, pemerintah Arab Saudi melakukan pengaturan waktu untuk pelontaran jumroh.
Kita simak laporan anchor CNN Indonesia Eva Yunizar berikut ini.
Usai melaksanakan ibadah wukuf di Arafah, jemaah haji selanjutnya melakukan ritual pelontaran jumroh.
Mulai tanggal 10 hingga 12 Zulhijjah.
Untuk tanggal 10 Zulhijjah atau hari ini, jemaah haji akan melakukan pelontaran jumroh Aqobah.
Dan pemerintah Arab Saudi sendiri sebetulnya menghimbau kepada jemaah dari Indonesia.
Untuk tidak melakukan pelontaran jumroh sejak pukul 4 waktu Arab Saudi hingga pukul 10 waktu Arab Saudi.
Karena dikhawatirkan jemaah haji asal Indonesia yang kondisi fisiknya relatif lebih kecil dibandingkan dari jemaah.
Jemaah haji yang datang dari Afrika ataupun juga dari Timur Tengah.
Sehingga dihimbau jemaah haji Indonesia untuk tidak melakukan pelontaran jumroh.
Karena khawatir akan bertemu atau akan menghadapi jemaah-jemaah haji yang berasal dari Afrika ataupun Timur Tengah.
Yang relatif fisiknya lebih besar dari jemaah haji asal Asia Tenggara.
Sementara untuk tanggal 11 Zulhijjah sendiri akan dilakukan pelontaran.
Jumroh Aqobah, Wusta, dan Ula.
Di tanggal 12 Zulhijjah ini sendiri, jemaah haji Indonesia bebas melakukan pelontaran jumroh di jam apa pun.
Sementara di tanggal 12 Zulhijjah masih melakukan pelontaran jumroh di Aqobah, Wusta dan Ulo.
Jemaah haji Indonesia dihimbau untuk tidak melakukan pelontaran.
Pada pukul 4 hingga 6 waktu Arab Saudi.
Karena lagi-lagi dikhawatirkan akan bertemu dengan jemaah haji asal Afrika dan juga asal Timur Tengah.
Yang fisiknya relatif lebih besar dibandingkan jemaah asal Asia Tenggara.
Dan saat ini jemaah haji sudah melaksanakan pelontaran Jumroh Aqobah.
Untuk kemudian sebagian di antaranya akan melanjutkan dengan tawaf dan sa'i di Masjidil Haram.